Yang mungkin selama ini papi nggak tahu.
Dan Reva belum pernah ngomong ke papi sekalipun.
Mama Adriana itu gak tulus mencintai papi.
Bahkan dia pernah ngomong sendiri.
Dia menikahi papi.
Dia cuma mau harta papi aja.
Keluar gitu cari tempat yang enak.
Ke kantor papi ya. Papi tunggu.
Boy, sama kalian saya tunggu.
Ya di rumah buat.
Nunggu Mondi ya, Ray?
Enggak sih, gue mau langsung.

Sakit, Rey? Itu si bocin tadi pagi kan dia nabrak mobilnya Alex. Nah sekarang dia masih nggak sadar lagi di ICU.
Oh, jadi tadi Alex nabrak itu si bocin?
Kasian juga ya si bocin ya.
Kayaknya kita harus jengukin dia deh.
Biar bagaimanapun juga kan dia bekas anak klub aja juga kan.
Ah, gua rasa sih gak perlu, Boy.
Lagian bocin kan dulu di AJ, sekarang dia udah ikut-ikutan Alex tuh.
Tapi terserah lu aja lah, gue ngikut aja lah.
Yan, kalau jengukin orang di rumah sakit.
Ribu malaikat bakalan doain buat kita.
Gak mau lo, hah?
Wah, serius lu?
Lo aja satu aja enggak kayaknya.
Yaudah kalau gitu gue ikut, gua ikut.
Beneran, ikhlas, tulus kan?
Vin, lo mau bareng Haikal apa bareng gue aja?
Ini dia namanya teman.
Wih, Dado pakai kacamata.
Sok lu Dado pakai kacamata.
Ini nih, ini namanya sohib, best friend ya gak?
Dia bertiga selalu ada di saat dibutuhkan.
Betul, Yan. Kita lebih dari teman, Yan.
Tapi kita keluarga, ya kan?
Iya, cuman gue gak mau keluargaan sama lo doang.
Sin, lu mau bareng gue apa Haikal nih?
Kalau misalnya bareng gue drop deh sampai rumah.
Ih, mau dong, mau dong.
tinggalin aja haika sih
Haikalnya. Dadah. Udah gue duluan ya guys ya.
Muat lah, muat-muatin aja.
Kalau Dado kayaknya nggak muat. Emang.
Kecoa. Oke. Bye-bye. Bye.
Ini ada apa ini?
Kayaknya anak papi serius banget.
pak papi serius banget
Yang mungkin selama ini papi nggak tahu.
Dan Reva belum pernah ngomong ke papi sekalipun.
Mama Adriana itu gak tulus mencintai papi.
Bahkan dia pernah ngomong sendiri, dia menikahi papi karena dia cuma mau harta papi aja.
Dan sampai sekarang Mama Adriana tuh masih mencintai mantannya, Pi.
Reva, kamu kayaknya pengen sekali papi cerai sama Mama Adriana.
Tapi ini semua karena Reva tahu gimana Mama Adriana.
Reva tahu, Pi, karena Reva pernah dengar sendiri dari mulut Mama Adriana langsung.
Papi tahu kan Reva kayak gimana?
Sayang, ini bukan masalah bohong dan nggak bohong, bukan itu.
Papi jadi ingat.
Waktu itu papi marah sekali sama Mama Adriana karena dia berani menjelekan kamu.
Dan Papi bilang sama dia, jangan ikut campur bagaimana cara Papi mengajar dan mendidik Reva.
Dan sekarang sebaliknya. Papi minta sama kamu.
Jangan mencampuri urusan atau hubungan papi sama mama Adriana.
Dan Papi minta kamu juga tidak perlu mempengaruhi Papi.
Kalau gitu Reva pulang dulu ya, Bi.
Ini buat Cin. Oh, sorry. Sip, buat Cin. Oh, legs.

Kalau ada yang nanya siapa pun.
Lu bilang kalau lu adalah korban tabrak lari.
Soalnya tadi gue hubungin nyokap lu juga, gue bilang seperti itu.
Orang yang tabrak lu udah kabur.
Oke, ingat itu.
Kalau lu cerita yang sebenarnya.
Bukan cuma gue yang ditangkap, tapi lo juga.
Kejadian ini karena kita semua mau nyelakain Boy, ya kan?
Lo tahu itu?
Lu dengar itu, Cil?
Kalau lu sampai ngomong yang sebenarnya.
Bukan hanya lo atau Alex yang ketangkep polisi.
Tapi semua anggota Black Cobra.
Dan gue gak mau itu.
Ini buat kebutuhan lo di sini.
Kasihan juga si bocin kita tinggal sendirian.
Gini aja Lex, gimana kalau gue temenin bocin?
Lihat ya.
Kayaknya luka dia parah banget.
Lu dengerin gue baik-baik ya.
Kita semua bisa masuk penjara cuma gara-gara ini.
Gue gak mau urusan ini panjang.
Ntar kalau keluarganya datang desek-desek.
Lama-lama lu bisa bocorin ke mereka juga.
Gue gak mau itu terjadi.
Gue gak mau Black Cobra semuanya masuk ke penjara.
Lu dengerin gue. Oke, ngerti?
Waradang, sekarang teh kan pagi-pagi baru buka ya.
Rame nya sok atuh. Benar.
Saya ya tadi selepas sholat subuh.
Saya sudah ngedoa lah.
Ya Fatah ya Razak Allahumma yasir wa tu'asir.
Ngamuk gitu tuh.
Rek ka mana deui, Abah?
Aduh, ini mah dipikir-pikir siapa sudah tidak betah di bengkel.
Abah mau jemput si Neng ke sekolah.
Saya sudah SMS Neng kok.
Dan dia bilang dia mau nganterin temannya.